Sejumlah pedagang pakaian yang berhasil menyelamatkan barang dagangan dari kobaran api di Pasar Senen.
Terpaksa mengobral dagangan di trotoar Jakarta di sekitar Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Kondisi pakaian yang basah membuat pedagang menjual dengan harga murah.
Tak ingin merugi lebih banyak, sejumlah pedagang pakaian di Pasar Senen, Jakarta Pusat ini
Menjual barang dagangannya yang bisa diselamatkan dari kobaran api.
Kendati hampir semua pakaian dalam kondisi basah karena terkena air semprotan pemadam.
Namun pakaian-pakaian tersebut tetap dijual.
Agar bisa cepat terjual, pedagang pun membanting harga dagangan mereka.
Dari harga normal Rp50.000 per potong menjadi Rp50.000 untuk 3 potong pakaian.
rp lima puluh untuk tiga potong pakaian